Lo datang di waktu yang tepat, Fred.
Tapi lo salah alamat kalau lo ngancem gue.
Salah alamat gimana maksudmu?
Mertua gue udah tahu.
Komplotan curanmor yang dipimpin sama Bang Tagor.
Dan gue terpaksa ceritain semuanya.
Karena gue dijebak sama mertua gue.
Udah ngasih tahu semua nama-nama komplotan Bang Tagor.
Dan sebentar lagi lo semua bakalan diciduk.
Jadi gimana baiknya menurut Gus?
Bakar rumah mertua gue.
Bakar rumah mertua gue.
Tapi dia kan mertua lo.
Gue udah gak nganggap mereka mertua gue lagi.
Gua sampein pesan lo ke Bang Tagor.
Ya Allah, beri hambamu kesempatan.
Agar bisa menabung lagi, ya Allah.
Biar hambamu bisa melunasi ONH tahun depan.
Bang Udin, Bang Udin.
bentar nanti liat
Kenapa? Kamu kenapa? Tolong diangkat.
Ini ada orang pingsan nih, tolong dibawa ke rumah sakit.
Biar kita yang ngantar ya.
Ini kasihan ini.
Makan tuh mata pencarian Burhan.
Biar tahu rasa dia.
Kebakaran! Kebakaran!
Tolong.
Kita ambil aja.
Kebakaran!
Jangan-jangan Ibu Ningsih.
udah lebih jauh nanti ya noben fakta
Ya Allah, Bu Ningsih.

Papa pulang, Pa.
Mulai sekarang, Pak, rumah
Iya, Bu. Bapak segera pulang, Bu.
Cobaan apa lagi yang Kau berikan kepada hambamu ini, ya Allah?
Aldi dirawat di mana?
Pasien masih ditangani di ruang UGD, Bu.
Itu, Bu, di sana. Oh, sana. Ya, terima kasih ya.
Kita ke Makkah.
Begitu besar cobaan yang hamba terima.
Kita harus lebih sabar.
Rasanya sudah tidak mungkin lagi mewujudkan keinginan Bapak untuk naik haji.
Mama harus tetap yakin.
Allah tidak akan memberi cobaan pada umatnya yang taat ibadah tanpa ada maksud.
Bapak sama ibu jangan khawatir ya.
Oke, udah sampai nih.
Ya.
Yang rajin belajar ya.
Bentar ya, Bu.
Ini ongkosnya, Pak.
Nggak usah, Bu.
Kok nggak mau dibayar, Pak?
Tapi memang setiap hari Jumat.
Menggratiskan ongkos becak.
Biar ini tabungan saya di akhirat nanti.
Baru kali ini saya ketemu orang baik kayak Bapak.
Apa yang Bapak harapkan.
Dikabulkan oleh Allah ya, Pak.